Kamu masih aja terus lanjutkan kebohongan ini.
Buat apa sih?
Mau sampai kapan?
Jadi nanti aku minta ya, Mas. Apalagi yang direncanakan? Saya yang makasih, Nin. Makasih saya masih diberikan.
Kesempatan untuk melihat senyum bahagia kamu seperti ini. Terima kasih banyak, Nin.
Mama dari mana?
Aku balik kamu udah gak ada.
Tadi mama tuh habis dari kantornya Nino.
Jadi Elsa tadi datang ke sini sambil nangis-nangis.
Dia cerita kalau Nino masih aja mempedulikan Andin.
Tanpa memikirkan perasaannya Elsa.
Mau apa sih Nino?
Dulu waktu Andin memerlukan support seorang suami.
Nino malah pergi ninggalin dia.
Sekarang Nino udah sama Elsa.
Malah memperhatikan Andin.
Mama gak bisa diemin Nino untuk terus bersikap seperti ini sama Elsa.
Jadi tadi mama temuin dia.
Mama kasih peringatan sama Nino.
Dia janji kalau dia akan bener-bener.
Memperbaiki pernikahannya sama Elsa.
Ya, kita lihat aja, mudah-mudahan benar ya.
Semoga dia betul-betul pegang kata-katanya.
Karena kalau tidak, Papa akan bicara tegas sama dia.
Lucu banget pokoknya.
Kan kamu yang gambar.
Waalaikumsalam.
udah pulang al
Kan belum selesai, Ma.
Oh iya, belum selesai ya.
Oh ya Mas, kamu ada foto adik kamu nggak?
Soalnya untuk menyelesaikan pekerjaannya Reina.
Ada tugas dari Pak Bos.
Malem-malem kok di sini?
Enggak, saya mau ketemu sama Kiki.
Mau ketemu Ayang Kiki malam-malam begini.
Ayang Kikinya udah tidur.
Pakai nongol lagi, kan jadinya ketemu.
Hihi, awas jangan ngalangin pemandangan indahku.
Emang Mas Randy udah gak marah sama Kiki?
Ah, enggak, Ki.
Kiki bisa bantuin kok kalau Mas Randy atau Mas Randy pengen minta tolong buat Kiki nemenin Mas Randy ke kondangan lagi.
Bukan, bukan, bukan itu.
Mama saya mau ketemu sama kamu.
Ya udah, kamu siap-siap ya. Saya tunggu di sini.
Siap, Mas. Tunggu di sini bentar ya.
Ketemu chamber.
Tunggu bentar ya, Mas ya.
Ketemu Jabrik.
Jadi gimana, Mas?
Kamu ada foto adik kamu nggak?
Oh God, Al.
Kamu masih aja terus lanjutkan kebohongan ini.
Buat apa sih? Mau sampai kapan?
Jadi nanti aku minta ya, Mas.
Apalagi yang direncanakan Al?
Semakin dia berlarut-larut dalam hal ini.
Semakin dia membohongi istrinya sendiri.
Come on, this is.
Right now.
Mama pasti sedih dan gak setuju.
Tapi gue gak bisa jujur juga soal ini ke Andin.
Andai mama tahu kenapa aku harus bohong soal Roy ke Andin.
Andai mama tahu kalau Andin yang udah bunuh Roy.
Apa yang bakal mama lakuin ke Andin, Ma?
aku ke dalam dulu ya
Bikin repot aja sih tugas Rena.
Halo Pak, selamat malam. Ada
Apa ya, Pak? Ren, saya ada tugas.
Siapa aja terserah kamu.
Tapi harus sekarang juga dikirim ke saya.
Dan satu hal.
Yang terpenting tidak dikenali Andin.
Oke Pak, baik.
Foto perempuan yang gak dikenal sama Bu Andin.
Mana bentar lagi saya harus pergi lagi.
Kayaknya saya masih ada deh foto dia di HP saya.
Dan kayaknya Bu Andin juga gak bakal kenal sama dia.
Pak, ini fotonya.
Saya jamin Bu Andin gak kenal.
Perempuan siapa ya?
Ah, udahlah, gak penting.
Yang penting Andin gak kena.
Akhirnya selesai juga.
Kiki, kamu ke mana malam-malam?
Kiki mau minta izin, Bu. Mbak, Kiki mau ketemu sama mamanya Mas Randy.
Tapi semua kerjaan Kiki udah Kiki selesaiin kok, Bu. Jadi udah beres semuanya.
Kamu mau ketemu sama mamanya Pak Randy? Iya.